Hujan deras yang terjadi pada Sabtu siang menyebabkan retakan tanah pada daerah hulu longsor Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Proses pencarian pun dihentikan karena ada kemungkinan terjadi longsor susulan.
Informasi soal retakan tanah ini berasal dari laporan petugas polisi hutan yang menyebutkan ada retakan di daerah atas atau hulu longsor.
Retakan ini berpotensi terjadi longsoran tanah.
Berdasarkan laporan ini, proses pencarian dihentikan.
Retakan tanah ini akibat hujan deras di Desa Pasir Panjang.
Aliran air hujan yang masuk ke retakan akan terus mengalir keluar dan bisa menimbulkan longsoran tanah.
Menurut Dandim 0713 Brebes, Letkol Ahmad Hadi Haryono, pencarian korban longsor dihentikan untuk menghindari adanya korban dari relawan jika terjadi longsor susulan.
Pencarian akan dilanjutkan bila situasi sudah aman.
Selanjutnya, petugas akan memeriksa dan mengambil sampel potongan tubuh tersebut. Kehilangan mertua saya, Pak. Siapa Pak namanya? Bapak Marsui. Saat itu posisi di mana Pak Marsui? Saat itu bapak saya mau ke kebun, Pak. Ngikut mobil L300. Muatan itu ya? Iya, muatan itu. Jadi kena yang di atas itu Pak ya? Iya, kena longsor katanya gitu. Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Robi Sofwan Amin di Brebes, Jawa Tengah.
Roby, bagaimana hasil evakuasi hari ini?
Ya Rian, paling tidak ada dua hal yang saya rangkum hari ini.
Hari ketiga terkait dengan bencana longsor Bukit Lio di Pasir Panjang, Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes.
Yang pertama adalah berkaitan dengan operasi SAR.
Dan yang kedua adalah berkaitan dengan penanganan terhadap dampak dari longsornya Bukit Lio ini.
Terkait dengan operasi SAR, tentunya hari ini hanya bisa dilakukan setengah hari.
Pada pukul 12 tadi siang dihentikan, paling tidak terkendala dua hal.
Yang pertama, kondisi cuaca yang hujan lebih cepat dibandingkan hari sebelumnya yang mengalami hujan pada pukul 3 sore.
Dan selain itu, informasi dari Perhutani.
Yang melakukan pengecekan di puncak mahkota menunjukkan adanya retakan dan dimungkinkan dengan adanya hujan dan adanya retakan ini akan terjadi longsor susulan.
Ini yang kemudian dihentikan.
Dan perkembangan terkait dengan operasi SAR ini sampai dengan hari ini jenazah yang sudah bisa ditemukan paling tidak masih belum bertambah.
Pagi tadi hanya ditemukan sejumlah potongan tubuh manusia yang kemudian saat ini sedang dilakukan proses pemeriksaan.
Oleh tim DVI tentunya untuk mencocokkan dengan keluarga.
Dan ini seiring dengan para keluarga yang melaporkan anggota keluarganya hilang.
Kemudian diambil sampel untuk nanti disesuaikan.
Dan sampai dengan hari ini masih 13 yang bisa dikatakan masih dalam proses pencarian.
Berikutnya yang tidak kalah penting menjadi fokus perhatian adalah bagaimana penanganan terhadap dampak dari longsor Bukit Lio ini.
Yaitu berkaitan dengan banyaknya.
Rumah warga yang mengalami kerusakan dan juga terkena lumpur seperti yang Anda lihat di belakang saya, Rian, ini.
Di kampung ini hampir puluhan rumah warga di dekat dengan bantaran sungai mengalami kerusakan.
Karena selain terkena lumpur juga terkena material kayu yang cukup banyak.
Dan di samping itu, rumah yang tidak terkena material kayu ini juga mengalami tidak bisa dihuni oleh warga dan terkena lumpur.
Nah, berkaitan dengan itu.
Warga yang kemudian mengalami rumahnya terkena lumpur maupun terkena rusak terkena kayu.
Saat ini sudah diungsikan di sejumlah lokasi yang saat ini ditangani oleh BPBD.
Nah, terkait dengan proses penanganan ini.
Bagaimana kemudian warga nanti bisa pulang kembali ke rumah dengan cepat.
Yang sedang dilakukan oleh teman-teman tim SAR, ada Pak Aris ya.
Bersama saya sudah ada Pak Aris dari tim SAR mana ini, Pak?
Saya SAR Kabupaten Banjarnegara.
Nah, SAR Kabupaten Banjarnegara.
Saya melihat di beberapa lokasi.
Tadi masih kekurangan anggota tim SAR, anggota TNI, anggota Polri.
Warga secara swadaya kemudian membersihkan kayu, membersihkan lumpur-lumpur.
Dan tentunya hari ini saya melihat sangat tidak bisa maksimal.
Yang Bapak lihat, yang Bapak mapping di tempat ini ada seberapa luas sebetulnya rumah-rumah yang mengalami seperti ini?
Ya, dari pemantauan kami di lapangan.
Ini untuk rumah yang tergenang lumpur yang setelah banjir kemarin.
Ini hampir kurang lebih 1 kilo sepanjang bantaran sungai.
Nah, sehingga kami dari tim SAR Kabupaten Banjarnegara yang BKO di Brebes ini.
Kami menyiapkan satu unit fire rescue dan personil satu tim.
Dan ini kami bekerja sama dengan warga dan TNI Polri untuk membersihkan genangan-genangan lumpur yang ada di masyarakat.
Dengan bentangan 1 km itu, dengan tim yang ada ini, apakah cukup atau kurang lebih untuk bisa butuh waktu berapa lama membersihkan?
Seluas itu.
Kami sebenarnya masih kurang tenaga.
Sehingga kami target ini 2 hari selesai.
Baik, terima kasih informasinya Pak Aris.
Tentunya ini menjadi informasi buat Anda semua yang kemudian bagaimana ini juga perlu fokus perhatian.
Sehingga kalau rumah yang masih bisa dihuni.
Tentunya bisa segera bersih dan segera mereka yang mengungsi kembali menjalani aktivitas rutinitas hidup seperti biasa.
Baik, Roby Sofwan Amin, koresponden CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.